Kita beralih ke Probolinggo, Saudara. Hujan deras mengguyur Probolinggo, Jawa Timur.
Mengakibatkan debit air Sungai Kedunggaleng meluap dan merendam ribuan rumah di dua desa.
Dan merendam permukiman warga dengan ketinggian mencapai 1 meter.
Derasnya arus banjir akibat luapan debit air Sungai Kedunggaleng turut merusak tanggul penahan arus sungai.
Petugas gabungan dari BPBD, TNI Polri, dan relawan telah didatangkan ke lokasi untuk membantu evakuasi warga.
Sejumlah lansia dan orang sakit terpaksa dievakuasi dari rumah mereka ke tempat yang aman.
Ratusan rumah di dua kecamatan di Ngawi, Jawa Timur
Terendam banjir akibat hujan deras dan meluapnya Sungai Bengawan.
Banjir dengan ketinggian 1 meter tersebut menutup akses jalan sehingga mengganggu aktivitas warga.
Sejumlah warga yang kebanjiran memilih bertahan di rumah dan mengamankan barang-barang berharga mereka.
Tak hanya menggenangi permukiman, luapan sungai juga menggenangi jalanan hingga membuat aktivitas warga terganggu.